Laju positif ditorekan tiga wakil Indonesia yang sukses melangkah ke babak perempat final Indonesia Masters 2018.
Namun sayangnya di partai perempat final nanti, Indonesia tidak mempunyai lagi wakil di nomor tunggal putri.
Ganda putra terbaik Indonesia Kevin Sanjaya Marcus Gideon lolos ke perempat final Indonesia Masters 2018.
Usai mengalahkan seniornya Hendra Setiawan, Ria Agung Saputro.
Bertarung ketat, tetapi pasangan yang dijuluki The Minions ini akhirnya menang 21-16 dan 2-3.
Selanjutnya Kevin Marcus akan berhadapan dengan pasangan Taiwan Chen Hungling Wang Chilin.
Hasil positif juga diraih ganda campuran Indonesia, Tantowi Ahmad, Liliana Natsir yang melaju mudah ke perempat final.
Pasangan peraih emas Olimpiade 2016 itu menang.
Dua set langsung 2-1.
Di babak selanjutnya, Owi Butet sudah ditunggu pasangan Tiongkok Zhang Nan Li Xuanxuan.
Di nomor tunggal putra, Anthony Sinisuka Ginting juga lolos ke babak 16 besar.
Usai mengalahkan wakil Thailand Supanyu Avi Hingsanon dengan skor 21.
Di laga selanjutnya, Anthony akan berjumpa lawan berat pebulu tangkis terbaik Tiongkok, Chen Long.
Dikutip cnnindonesia.com, dari 8 wakil yang tampil di babak perempat final, Indonesia dipastikan tanpa wakil di sektor tunggal putri.
Harapan terakhir di pundak pebulu tangkis pelatnas Fitriani sirna saat pebulu tangkis 18 tahun itu dikalahkan wakil Thailand Ratchanok Intanon dengan skor akhir 17-21 dan 16.